Sampai saat ini situasi di Gaza masih meruncing.
Usai kelompok Hamas melontarkan ribuan roket ke wilayah Israel pada Sabtu lalu.
Israel pun melakukan serangan udara balasan.
Ratusan korban tewas disebut jatuh dari kedua belah pihak.
Merespon kian panasnya konflik antara kedua kubu.
Kementerian Luar Negeri Palestina mengungkap berlanjutnya ketidakadilan.
Dan penindasan yang menimpa rakyat Palestina menjadi alasan dibalik situasi yang eksplosif yang terjadi.
Dan ketiadaan perdamaian dan keamanan di kawasan ini.
Palestina mengatakan pihaknya juga telah mengingatkan konsekuensi dari serangan ke permukiman penduduk.
Serta penggerebekan terhadap Masjid Al-Aqsa.
Lebih lanjut, pemerintah Palestina mengungkit soal upaya menghalangi pendirian negara sendiri yang penting.
Untuk mencapai perdamaian kawasan.
Otoritas Palestina menambahkan penolakan Israel terhadap perjanjian yang ditandatangani.
Dan kegagalan untuk mematuhi resolusi internasional menyebabkan hancurnya proses perdamaian.